Madura United secara resmi memperkenalkan tiga striker untuk diturunkan pada Piala Presiden 2018.
Mereka adalah dua pemain asing asal Kongo dan Brasil, Patrick Nkoi dan Marcel Sacramento.
Serta pemain naturalisasi ex Arema FC Christian Gonzalez.
Gonzales akan menggunakan nomor punggung 20, Nkoyi 21, dan Marcel Sacramento menggunakan nomor 25.
Justru kita ingin memperkaya kedalaman, memperkaya variasi, karena apa pun kompetisi ke depan akan panjang.
Harus kita akui bahwa evaluasi kita di tahun kemarin.
Banyak masalah di depan dan kita agak monoton di dalam variasi.
Sehingga sering-sering kita paksa Greg jadi striker, kemudian berubah komposisi yang tidak dalam posisinya.
Perekrutan ketiga striker ini diyakini akan memperkaya serangan dan juga kekuatan Madura United musim ini.
Sebab selain ketiganya, sudah ada beberapa pemain bintang.
Di antaranya Greg Nwokolo dan.